Oh, Dedeh teh nanya, cuy bawa apa?
Sama kayak pertanyaan emak tadi.
Oh, mak, masa atuh cuy teh bohong ka emak?
Cuy, kalau Dedeh nyuruh kamu nyampein apa pun ke Sobri.
Kamu jangan mau ya.
Yaudah, cuy ke dapur dulu.
Mau cuy kupasin?
Boleh, kupasin deh.
Rasain, syukurin sendirian.
Akum teh lama di bengkel motornya.
Kalau perlu seharian 24 jam.
Sendirian keliling kampung.
Mendingan juga di warung Nyantin.
Ada si Idan.
Ngobrol berdua sama si Idan.
Bos Idan dan Bos Pedut.
Ada bos pedut.
Dasar.
Gambar sama ukuran nanti buat bikin rak buku.
Besok warung bisa pindah ke sini, Kang.
Oh, alhamdulillah atuh ya.
Katanya Kang Aceh lagi nyari rumah.
Kamu ada info?
Ada, tapi kecil. Tahu deh Kang Acengnya suka atau tidak.
Iya, masih di wilayah RT 10.
Oh, nggak apa-apa. Nanti saya kasih tahu sama Kang Aceh ya.
Wairah jadi repot kerja sendirian.
Gak apa-apa tuh, Kos.
Iya kok, sami-sami.
Kang, sepertinya teh itu si Ucuy.
Tapi kayak teh dandanannya.
Langsung masuk aja, Pak Idoy. Terima kasih.
Waalaikumsalam Pak Idoy. Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Bu Dokter.
Ada keluhan apa, Pak Idoy? Mengeluh apa, Bu Dokter?
Siapa yang mengeluh?
Ini Bu Dokter.
Saya ini alergi rambut.
Sekarang Pak Idoy.
Duduk di sini biar saya periksa ya, Pak.
Boleh menghadap ke sana, Pak?
Maksud saya sama badannya juga ikut, Pak.
Biar saya bisa periksa.
Maaf Pak Idoy.
Kancingnya boleh dibuka satu?
Jangan, Bu Dokter.
Kalau misalnya itu nggak dibuka.
Gimana saya mau periksanya?
Tapi satu kancing aja ya, Bu Dokter.
Iya, satu kancing aja.
Saya periksa dulu.
Boleh nunduk sedikit, Pak, kepalanya?
Gatel semuanya ini Bu Dokter.
Oh ya, sebentar ya, saya lihat dulu.
Pak Idoy.
Sekarang Pak Idoi pulang, terus mandi.
Ya, itu obatnya, Pak.
Alergi rambut juga, Bu Dokter?
Pokoknya sekarang Pak Idoi pulang.
Terus Pak Idoy mandi.
Dijamin langsung sembuh.
Makasih ya, Bu Dokter. Iya.
Oh iya, Pak Idoy.
Jangan lupa ya.
Bajunya juga harus diganti ya.
Terima kasih, Bu Dokter.
Diagnosa dan penyembuhan.
Penyakit tercepat selama karir saya.
diagnosa dan penyembuhan
Sepi bener ya.
Pada ke mana coba?
Gak apa-apa, duduk sini aja dulu nunggu lantainya kering.
Ya udah tuh gak apa-apa, kamu teh masuk aja.
Udah gak apa-apa, lanjutin aja dulu ngepelnya.
Cuy. Iya. Kalau emak nyuruh kamu sesuatu yang ada hubungannya sama Kang Bagja,
Kamu tuh jangan mau ya.
Arima kemarin ngomong apa aja sama kamu, cuy?
Oh, emak teh gak ngomong apa-apa deh.
Kamu.
Jangan gitu coba sama Dede cuy.
Masa cuy teh bohong sama Dede?
Iya, Mak. Sini masuk.
Yaudah gak apa-apa, kamu tuh masuk aja, cuy.
Udah, punten ya deh.
Saya masuk dulu.
Itu di dalam.
Cuy pan sudah bilang, cuy teh kerja di pasar, bantuin Wa Haji.
Ada garam, mecin, bumbu dapur, dikasih waji suruh bawa pulang.
Ini ada mangga, Cuy beli spesial buat emak.
Ya Allah, Encuy, kamu baik banget.
Ya udah mak, Joy ke dapur dulu mau ngambil pisau.
Oh, Dedeh teh nanya, cuy bawa apa?
Sama kayak pertanyaan emak tadi.
Oh, Mak, masa atuh cuy teh bohong ka emak?
Cuy, kalau Dedeh nyuruh kamu nyampein apa pun ke Sobri, kamu jangan mau ya.
Yaudah, cuy ke dapur dulu, ambil pisau, mau cuy kupasin.
Boleh, lepasin deh.